Masih aja sayang sama dia. Apa aku mati rasa hanya untuk Andre? Apa kalau untuk Andre aku rela sakit kayak gini? Dewi? Satria, kamu kok di sini? Iya, tadi baru.
Barusan aku mau nyamperin kamu, tapi kata teman kamu yang di
Kafe, kamu ada di sini. Jadi aku samperin ke sini aja. Wi, kamu kenapa? Hah? Nggak apa-apa. Kalau kamu mau cerita ke aku. Kasian banget.
Si Dewi. Pasti dia tadi malu banget. Iya, bener banget. Bukan cuma malu, pasti dia sakit hati dan sedih. Lagian laki-laki yang
Namanya Andre tega ya? Iya, ih, caci maki Dewi di depan umum. Iya, kalau gue jadi Dewi nih, gue pasti malu banget tuh, terus langsung kabur. Kalau enggak, gue langsung pingsan deh di tempat. Iya, aneh-aneh aja. Iya bener.
Andre, apa aku emang gak pantas buat kamu? Sampai-sampai selalu aja ada yang bikin kamu marah.
Sama aku? Apa aku emang dilahirin untuk dibenci sama kamu, Ndre? Apa aku nggak bisa punya
Tempat sedikit pun di hati kamu, Ndre. Dewi. Bapak? Ada apa, Wi? Apa benar ada laki-laki yang berani-berani gangguin kamu? Enggak kok, Pak. Kalau enggak, kenapa kamu nangis?
Kayak gini. Nggak apa-apa, Pak. Dewi cuma ingat almarhum Bapak Dewi. Permisi ya, Pak. Dewi mau kerja dulu. Andre itu memang kurang ajar. Beraninya

sampai jumpa di video selanjutnya
Terus gue makan apa gue? Kerjaan udah nggak punya. Bayar kontrakan gimana? Bayar listrik. Ada apa ini? Pulang-pulang kok marah kayak gitu? Sini, sini, sini. Ayo, cerita.
Sama Mama? Hmm? Ada apa? Siapa tahu Mama bisa bantu. Yuk kita ngobrol yuk. Ya. Oke. Mama bisa ngerti kenapa.
Kamu marah. Tapi Mama minta kamu tenang. Jangan menghadapi semua masalah dengan emosi lah, sayang. Sekarang gimana nggak emosi, Ma? Orang aku
Dibohongin sama dia. Ya sekarang mana ada orang yang
Dibohongin terus nggak emosi, nggak marah sama orangnya. Pacarnya juga nggak ada.
Karena kamu merasa.
Ditipu sama Dewi.
Ya sekarang alasan apa lagi?
Kenapa aku harus itu nggak marah sama
Ditipu mentah-mentah, Ma. Oke. Benar, kamu hanya
Merasa marah karena ditipu? Atau kamu merasa cemburu karena sekarang kamu
Tahu dia punya tunangan? Hmm? Yang mana?
Ngobrol dan lagi serius ngobrolnya. Tolong jangan diganggu ya. Aku kan
Kok udah bolos? Satria dong, rajin. Oh, mentang-mentang dimanja sama nenek ya, jadi terlena. Indi, kamu nggak bisa ya nggak bikin ribut. Hmm? Satu hari aja.
apa karena aku udah terlalu jatuh cinta sama kamu
Biar bisa melihat dengan jelas. Dan harus sadar, jangan tidur terus. Biar bisa berpikir.
Dengan cerdas. Yang dipojokin itu kayaknya Satria deh, bukan Andre. Kamu ini.
Ada-ada aja. Ih, gemes, pengen mites. Cukup ya, cukup ya. Kesabaran saya setiap hari begini. Maksud kamu itu

Begitu menderita karena kamu, Ndre? Apa karena aku udah terlalu jatuh cinta sama kamu? Apa memang jatuh cinta selalu sakit?
Kamu tahu nggak?
Susah loh buat manusia untuk konsentrasi dalam dua hal sekaligus.
Pikiran kamu itu pasti lagi nggak di sini sekarang.
Lebih baik hari ini kamu pulang.
Udah, ini perintah dari saya.
Saya itu paling nggak suka kalau lihat pegawai saya itu nggak konsentrasi dalam pekerjaannya.
Pulang ya. Iya, Pak. Makasih ya. Ya. Sampai
Kapan aku bakal ngerasa kayak
Tapi kata
Kamu ada di sini.
Jadi aku samperin ke sini aja.
Kalau kamu mau cerita ke aku.
Kamu cerita aja lagi.
Aku selalu siap kok dengerinnya.
Sebenarnya aku udah dengar semuanya dari mama.
Dan aku yakin kamu pasti sedih dengarnya.
Tapi perlu kamu tahu, Wi.
Aku selalu ada buat kamu.
Karena kamu gak sendirian.
Dan aku juga tahu kalau kamu itu nggak salah.
Makasih ya, Sat.
Kamu baik sekali sama aku.
Benar, kamu hanya merasa marah karena ditipu.
Kamu merasa cemburu.
Karena sekarang kamu tahu dia punya tunangan.
Waktu bergulir.